Dan dengan diberlakukannya SIM elektronik atau Smart SIM mulai 22 September 2019.
Semua SIM konvensional milik pengemudi, baik SIM A kendaraan roda 4 maupun SIM C kendaraan roda 2 yang masih berlaku.
Dipastikan masih bisa digunakan hingga masa berlakunya habis.
Sementara itu, Smart SIM sudah bisa dibuat oleh pengemudi yang memiliki SIM yang masa berlakunya habis atau hilang.
Ataupun yang baru akan membuat SIM.
Adapun pemilik SIM selain SIM A dan SIM C seperti SIM B kendaraan angkut.
Masih bisa melakukan registrasi pembuatan secara offline di kantor kepolisian.
SIM yang lama yang belum habis masa berlakunya tetap dimanfaatkan dan tetap digunakan dan itu tetap menjadi pemilik yang bersangkutan.
Itulah bukti legitimasi operasional.
Tetapi yang sudah akan habis masa berlakunya, segeralah lakukan perpanjangan.
Jangan sampai nanti ada waktu-waktu yang katakanlah mungkin SIM-nya sudah habis masa berlakunya.
Tapi kalau untuk perpanjangan, sebelum waktunya habis, lakukanlah perpanjangan itu.
Dan registrasi online mulai hari ini sudah bisa dilakukan sebagaimana yang kita launching tadi.